BMKG Bitung mencatat 69 gempa susulan dengan magnitudo 3,2 hingga 6,1.
Meski demikian, tidak ada peringatan potensi tsunami yang dikeluarkan seperti pada Jumat dini hari tadi.
Sementara itu situasi di Kota Bitung berangsur kondusif, namun warga diimbau untuk tetap waspada.
Dan menjauhi bangunan atau sarana lain yang terkena dampak gempa sebagai antisipasi keselamatan. Jadi untuk yang sekarang perlu diwaspadai gempa-gempa susulannya.
Menjauhi gedung-gedung yang sudah retak, kalaupun masih ada di perjalanan, jembatan-jembatan atau jalan-jalan yang sekiranya terdampak akibat gempa yang tadi malam yang cukup besar itu cukup kuat, diharap menjauh dari tempat tersebut. Pasca gempa bermakna.
Terjadi di Sulawesi Utara, aktivitas belajar mengajar di Kota Bitung tetap berlangsung normal pada Jumat pagi.
Meski masih merasa khawatir, namun sejumlah orang tua tetap mengantarkan anak-anak mereka ke sekolah.
Salah satunya di SD Don Bosco, para orang tua turut mengimbau anak-anak mereka agar tetap waspada.
Sekalipun kegiatan di sekolah berjalan normal.
Ada keraguan, cuma waktu itu memang anak kan harus sekolah di kelas 5, baru DP kelas.
Atas, lantai 2. Jadi memang kalau menurut papa nggak usah sekolah. Tapi kasihan kan dia harus.